Anak-anak, setelah pulang sekolah kita akan mulai latihan drama.
Untuk persiapan acara Parents Day nanti.
Siapa di sini yang suka drama?
Nah, nanti kita akan mulai latihan, temanya tentang Sang Raja Hutan.
Nah, Nafis, kamu jadi harimau ya sayang.
Terserah lo mau ngomong apa, karena gue gak akan peduli.
Aldebaran juga gak peduli sama lo.
Aldebaran itu cuma peduli.
Sama keluarganya.
Itu bukan salah satu dari keluarganya.
Kenapa Al mau melindungi gue?
Karena dia tahu.
Dia tahu sekarang siapa orang yang sudah melecehkan istrinya.
Orang yang sama dengan orang yang selalu meneror gue selama ini.
Lo gak akan tenang ya, Sa?
Gue juga penasaran sih, Sa.
Gimana reaksi Aldebaran?
Kalau dia tahu lo yang bunuh adiknya.
Papa khawatir kalau Mbak Elsa bisa memancing Ricky menjadi Ricky yang emosi.
Enggak. Kalau masalah itu sih saya nggak begitu khawatir, Ren.
Nggak begitu peduli juga saya masalah Elsa.
Cuman yang saya lebih khawatirin ini kalau mereka itu berhasil dengan targetnya.
Takutnya mereka akan menaikkan target lagi.
Karena Papa Surya pernah cerita ke saya.
Kalau Ricky itu memang dari dulu nargetin Elsa.
Tapi ketika Elsa itu berbuat yang aneh-aneh, Andin ikutan kena.
Saya nggak mau nih keluarga saya keseret-seret nih masalah kayak begini.
Apalagi kan mereka sempat ngancam Andin di pengadilan kan.
Makanya saya harus cegah itu semua, Ren.
Jadi korban manusia yang gak ada rasa kemanusiaannya.
Ya Pak, baik Pak, saya mengerti.
Maaf kalau saya harus tinggalin kamu dulu, Din.
Semoga kamu baik baik aja ya.
Sebenarnya gue takut sih ketemu sama Ricky.
Tapi gue harus tetap berani temuin dia.
Iya, Pak.
Dia orang yang saya kejar waktu di pengadilan.
Ah, iya iya ya, Pak. Saya juga sempat melihat orang itu, Pak.
pelan pelan kita turun ya
Buruan, buruan.
Ren, kejarnya pakai mobil.
Anak-anak, setelah pulang sekolah kita akan mulai latihan drama.
Siapa di sini yang suka drama?
Nah, nanti kita akan mulai latihan, temanya tentang Sang Raja Hutan.
Nah, Nafis, kamu jadi harimau ya sayang.
Reina sama Joanna, kalian jadi pohonnya ya.
Yang lain bakalan jadi binatang kayak singa, kelinci, jerapah, monyet.
Kalau pohon nggak ngomong sayang, dia diem aja.
Besok kalau Parent Day, aku nggak mau jadi pohon.
Aku mau jadi singa.
Biar ada suaranya bisa ngaung.
Lagian kalau jadi pohon cuma di belakang.
Nanti papa sama mama jadi gak lihat aku.
Aku gak mau jadi pohon Juana.
Tapi kan bukan pohon yang layu.
Jadi kita harus tetap semangat.
Oke, aman, aman, aman, terkendali semuanya.
Pedes juga matanya.
Kayak berat banget masalahnya dia nih.
Kayaknya dia masih kepikiran nih omongan emaknya.
Gue yang kagak kuat.
Kasian dia begini.
Bantuin enggak, bantuin enggak.
Bantuin aja kali ya.
Kan niat gue baik.
Tapi nanti malah gue kesusahan sendiri lagi sama niat baik gue.
Ntar gue jantungan lagi.
Ntar gue kepikiran lagi.
Tuh kan, kasian tuh.
Kumat kami sendirian dia. Pak Rija? Hah? Ngapa dah? Sini, sini, sini, sini. Wih, sono, kasih jarak. Mau mepet aja lu. Ngapa sih? Pusing amat. Pikiran banget.
Apa lagi? Mir, besok sore saya harus pulang.
Kan itu kan gimana ya?
Kan gue udah bilang juga.
Ngapain udah deket?
Kasih jarak dong. Lu gak ngeliat gue mepet begini?
Lagi cepet amat sih langsung ijab kabul aja.
Nah itu dia tuh, Mir.
Saya itu paling nggak bisa untuk menolak.
Saya takut kualat tau gak?
Kamu bisa bantu saya nggak?
Saya minta tolong bantuin saya.
Aduh, udah deh.
Pak Rija, jangan ngomong gitu mulu.
Capek tau gue bolak-balik ke toilet cuci muka mulu.
Sekarang tuh sering banget cuci muka.
Aduh, mana gua kagak bisa teriak lagi di depan orangnya.
Ah!
salah salah salah